Asap tebal terus membumbung dari sejumlah lantai di Gedung Cyber Jalan Kuningan Barat, Mampang, Jakarta Selatan.
Akibatnya, para pekerja yang berada di dalam gedung berhamburan menyelamatkan diri.
Api diduga berasal dari lantai 2 gedung yang dijadikan ruang server.
Dua orang yang dikabarkan menjadi korban harus dievakuasi menggunakan tali dan langsung dilarikan ke rumah sakit.
Korban meninggal kebakaran gedung Cyber 1 berjumlah 2 orang.
Kedua korban merupakan pengunjung gedung.
Korban meninggal bernama Muhammad Rezwan Kadafi dan Seto.
Mereka diduga meninggal dunia karena terlalu banyak menghirup asap ketika terjebak di dalam sebuah ruangan di gedung cyber.
Sementara Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria Kamis malam meninjau langsung lokasi kebakaran di Gedung Cyber.
Tidak bisa. Dan ini pengalaman bagi kita ke depan untuk selalu berhati-hati.
Memang dari pihak aparat belum bisa memastikan apa yang menjadi penyebab.
Sedang dilihat nanti, diteliti, diproses.
Pada waktu nanti kita akan sampaikan apa yang menjadi penyebab kebakaran.
Akibat kebakaran, sejumlah perusahaan teknologi sempat terkena gangguan pada platform mereka.
Tim Liputan CNN Indonesia.